Entah apa yang diucapkan Sang Ratu Keraton Agung Sejagat Fanny Aminadia kepada Sang Raja.
Toto Santoso. Suara lirih dan raut wajah sang ratu yang tampak marah hanya dibalas wajah
Raja yang tertunduk lesu. Perdebatan ini terjadi saat Kapolda Jawa Tengah Irjen
Polri Ko Amelza Daniel menjelaskan sepak terjang kedua tersangka. Kami menunaikan.
Janji 500 tahun itu untuk mendamaikan bumi dan diambang perang dunia. Dari hasil pemeriksaan, keduanya diduga melakukan
Kegiatan dengan unsur penipuan dengan menyebarkan berita bohong tentang Keraton Agung Sejagat yang
Diklaim akan menyelamatkan dunia. Warga yang ingin selamat harus terdaftar sebagai anggota.
Atau rakyat kerajaan dengan membayar iuran antara 3 juta hingga 30 juta rupiah. Segera.
Kelanjutan daripada Kerajaan Mataram dan pusatnya di Kecamatan Bayan. Pemilihan untuk meyakinkan kepada orang.

PBB menyangkut dengan kerajaan ini akan terbebas dari malapetaka, dari berbagai.
Bencana dan bisa terjadi perubahan dalam kehidupannya menjadi lebih baik, menjadi lebih baik seperti itu. Dan sebaliknya.
Tidak mengikuti, tidak mengakui dari keberadaan atau menjadi. Polisi juga mendapati Toto.
Santoso dan Fani Aminadia bukanlah pasangan suami istri yang sah meski menyandang status raja dan
ratu atas perbuatannya kedua tersangka dijerat pasal tiga ratus tujuh puluh delapan kuhp dan pasal empat belas undang undang nomor
satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam tentang penyebaran berita bohong yang berimbas pada keonaran masyarakat
Keraton Agung Sejagat ini telah dipasang garis polisi setelah
Polda Jawa Tengah mengamankan raja dan permaisuri serta 7 orang pengikut keraton tersebut.
Para pengunjung yang umumnya adalah warga luar kota Purworejo hanya bisa menyaksikan.
Wujud bangunan dan batu prasasti Keraton Agung Jagat ini dari jauh. Sejumlah anggota
Kepolisian berjaga di pintu masuk bangunan keraton. Tim Liputan CNN Indonesia.